Inilah rekaman video amatir warga beberapa saat setelah bus pariwisata terjun ke Sungai Awu di Komplek Wisata Guci, Kabupaten Tegal.
Kondisi bus terguling setelah jatuh dari areal parkir. Menurut sopir bus Romiani, bus sedang diparkir dalam kondisi mesin menyala dan kondisi bus sudah direm. Namun dirinya meninggalkan bus saat sedang memanaskan mesin untuk kembali ke Tangerang. Tiba-tiba bus terjun ke sungai yang berada tepat di bawah areal parkir.
Hingga posisi akhir terguling di sungai. Menurut sopir bus pada saat itu, sebagian penumpang yang berjumlah puluhan orang sudah berada di dalam bus.
Rem tangan bus tidak berfungsi sehingga meluncur ke sungai.
Satu orang meninggal, serta belasan penumpang yang mengalami luka-luka telah dievakuasi ke Puskesmas Bojong dan Bumi Jawa guna mendapatkan perawatan.
Kecelakaan tunggal ini dalam penanganan Satlantas Polres Tegal. Saya di belakang mobil, setelah ngobrol sama panitia, ya kan, ini itu nggak mungkin karena kondisi rem tangan udah rem ganjil cukup, dan yang hal yang tidak mungkin. Seorang korban meninggal adalah
kecelakaan tunggal ini dalam penanganan satu lantas polres tegal
Melakukan wisata religi. Menantu korban mengatakan korban bersama rombongan pengajian berangkat sejak Sabtu pagi dan rencananya pulang pada Minggu pagi. Namun mendadak dikabarkan oleh peserta rombongan yang selamat.